Sebanyak dua jamaah calon haji embarkasi Solo gagal terbang atau ditunda keberangkatannya karena alasan kesehatan.
Kedua jamaah calon haji tersebut dari hasil pemeriksaan kesehatan tidak layak berangkat, sehingga langsung diantar pulang ke daerah masing-masing.
Panitia Penyelenggara Ibadah Haji atau PPIH Embarkasi Solo, Jawa Tengah pada hari pertama pemberangkatan dengan terpaksa memulangkan dua jamaah calon haji ke daerah asalnya.
Pemulangan tersebut karena calon jamaah haji tidak memenuhi kriteria terbang.
Kursi kosong tersebut akan diisi jamaah calon haji cadangan.
Ada sekitar 5% cadangan yang siap mengisi kekosongan selama pemberangkatan.
Keluarga. Setelah disampaikan dan dilakukan pemeriksaan tahap 3 kesehatan, ternyata beliau memang tidak layak terbang, sehingga kesemuanya tadi.
Menandatangani berita acara bahwa memang beliau terpaksa dipulangkan. Kalau sakitnya mungkin? Sakitnya demensia. Demensia, dua-duanya ya? Ya. Dua-duanya demensia.